Kita ke informasi lain, meski tidak ada larangan yang diatur detail dalam statuta PSSI,
Rangkap jabatan pengurus PSSI sekaligus pengurus klub berpotensi memicu konflik kepentingan.
Lantas bagaimana strategi ketua PSSI yang baru agar skuad yang ia pimpin tidak terjebak oleh masalah? Berikut liputannya.
Satu dari sekian banyak masalah di PSSI adalah soal rangkap jabatan.
Yang paling klasik biasanya adalah merangkap jabatan sebagai pengurus PSSI, juga sebagai pengurus atau pemilik klub.
Nah, itu artinya ada potensi konflik kepentingan yang berdampak pada hasil pertandingan.
Sayangnya, masalah ini berulang di kepengurusan baru PSSI di bawah komando Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan yang biasa disapa Iwan Bule.
Dari 15 komite eksekutif yang terpilih dalam Kongres Luar Biasa 2 November lalu,
Namanya terafiliasi dengan klub baik sebagai pengurus, pembina, maupun pemilik.
Mereka adalah Iwan Bule, Iwan Budianto, Yoyok Sukawi, Haruna Sumitro,
Endri Erawan, Hasnur Sulaiman, Juni Rahman, dan Peter Tanuri.
Dalam program Kupas Tuntas CNN Indonesia 7 November lalu,
Iwan Bule mengaku sudah punya strategi agar para
Exco tidak blunder dan terperangkap konflik kepentingan.
Jadi salah satu pembina Bhayangkara FC. Khawatir ada ya, tapi kita akan blok dia.
Yang punya klub itu saya tidak taruh di komite tetap yang berkaitan dengan mengatur kompetensi, mengatur jadwal.
Saya awasi dan kita evaluasi tiap 6 bulan.
Saya belum menentukan dari EXO 12 ke komite tetap yang 13 belum.
Saya akan lihat, akan profiling dulu gitu.
Buat Pak Iwan tidak masalah, Pak?
Rangkap jabatan dalam.
Sebetulnya sih kalau bisa tidak.
Tapi kita coba dulu, kalau nggak mereka harus menanggalkan jabatan yang ada di EXO dengan pemilik klub itu. Gitu.
Oh, berarti.
Kalau nggak salah, Saudara Haruna tuh sudah mau mundur kalau nggak salah.
Meski begitu, koordinator Save Our Soccer Akmal Marhali punya pandangan lain.
Itu penting untuk ditekankan secara etika ya.
Walaupun di statuta memang tidak disebutkan secara tertulis atau secara tersirat.
Tentang rangkap jabatan.
Tapi di sana dijelaskan di pasal 7 misalnya soal netralitas dan non diskriminasi.
Di mana federasi tidak boleh diurus oleh orang yang punya konflik of interest dalam kaitannya dengan sepak bola.
Karena itu pilihannya adalah mundur.
Pertanyaannya, beranikah para exco ini menanggalkan jabatannya di klub?
Demi federasi dan kepentingan prestasi tim nasional.
Mardika Utama, Andika Marianto, Jakarta.